Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Persib mulai melakukan persiapan serius menghadapi ketatnya persaingan di Liga 1 Indonesia 2019 mendatang.
Selain melepas 5 pemain lokal serta 2 pemain asing lama, Persib juga memastikan telah merekrut 4 pemain lokal dan 1 legiun asing baru.
Usai merekrut pelatih anyar asal Montenegro, Miljan Radovic, Persib mulai merekrut sejumlah pemain baru.
Kepastian nama-nama pemain baru Persib diungkapkan manajemen dan pelatih di Graha Persib di kawasan Sulanjana, Kota Bandung, Minggu petang.
Untuk pemain lokal, Persib Bandung merekrut tiga pemain PSMS Medan, Frets Butuan, Abdul Aziz, dan Erwin Ramdani.
Persib juga memboyong pemain naturalisasi yang musim lalu memperkuat Sriwijaya FC.
Sementara untuk legiun asing, Persib mengandalkan pemain asal Montenegro, Sardan Lopicic.
Pada kesempatan yang sama, manajemen Persib juga menyatakan melepas 5 orang pemain lamanya. Perlu kita sampaikan kembali, tim Persib Bandung, beberapa pemain yang memang tidak
Perpanjang kontraknya adalah yang pertama Eka Ramdhani, kemudian Airlangga Sucipto, kemudian ketiga Tony Sucipto, keempat Iman Arif Fadilah, kemudian terakhir adalah Atep. Pelatih Miljan Radovic mengungkapkan bahwa ia akan menerapkan taktik menyerang bagi skuad Persib.
Untuk itu, ia mengharapkan Persib bisa merekrut tambahan pemain yang diincarnya.
Saya senang kalau manajemen bisa kasih saya berapa pemain baru.
Saya pikir kita akan punya tim kuat.
Karena itu pemain untuk.
Itu pemain untuk.
Untuk style saya.
Karena saya sudah bicara, saya suka offensive football.
Di jajaran pelatih, Persib juga melakukan perombakan.
Untuk mendampingi dirinya, pelatih utama Miljan Radovic akan dibantu rekan senegaranya, Dejan Miljanic.
Sedangkan Yaya Sunarya dan Gatot Prasetyo didapuk sebagai pelatih fisik serta pelatih penjaga gawang.
Freddy Bangun, Bandung.